Bar yang berada di sebuah kapal pesiar ini memanfaatkan tenaga robot untuk meracik minuman pesanan para pelanggan.
Semua serba digital dan komputer, meski tetap membutuhkan seorang operator untuk membantu pelanggan memilih minuman mereka.
Cara pesannya pun mudah, tinggal memilih apa yang disukai di aplikasi tablet terdekat.
Atau ingin mencoba bereksperimen dengan mencampur beberapa minuman kesukaan, semua bisa dilakukan.
Si tangan robot akan meraciknya untuk Anda.
Lalu tinggal tunggu minuman jadi dan bergeser dari slot panjang ini. Minuman pun siap dinikmati.
Bionic Bar mempunyai 24 jenis minuman dan ratusan minuman campuran yang bisa Anda ciptakan sendiri.
Semuanya dengan bantuan si tangan robot yang sudah tersambung dengan perangkat komputer.
Bar robotik ini merupakan salah satu wahana berteknologi tinggi yang ditawarkan oleh kapal pesiar untuk memanjakan penumpangnya.
Tangan robot ini bisa meracik minuman sebanyak 2 gelas per menit atau menyajikan hingga 1.000 minuman per hari.
Bagi yang tidak minum minuman beralkohol, jangan khawatir.
Karena bar ini menyediakan berbagai jenis mocktail atau minuman beraroma buah bercampur soda yang bisa Anda kombinasikan sendiri.
bagaimana menurut anda
saya akan mencoba
saya akan mencoba
saya akan mencoba
He said Ini.
Meskipun pesannya di bar, tapi minuman ini sama sekali tanpa alkohol.
Isinya ada delima, kemudian lemon atau
Lemon dan nanas.
Jadi rasanya asam-asam seger.
Kita.
Harga minuman di sini bervariasi.
Mulai 2 dolar Amerika atau setara Rp28.000 hingga belasan dolar Amerika Serikat untuk setiap gelasnya.
Indrian Nursanti, Widya Seli, Singapura.